Siapa yang salah maksud, sayang?
Dia lagi teleponan sama siapa sih?
Kok kayaknya bahagia banget?
Makasih ya, Mas Al. I love you.
Mama gak bisa nemenin kamu.
Ya walaupun sekarang aku masih melawan ketakutan itu.
Mama sama siapa?
Tapi sekarang papa ada di luar.
Papa kepengen kamu tetap tenang.
Papa gak mau ngeliat kamu histeris lagi katanya.
Gak apa-apa.
Padahal mama yakin.
Sebenarnya papa ingin sekali meluk kamu.
Papa pengen ngehibur anaknya.
Tapi sekarang ada mama sayang di sini.
Mama akan nemenin kamu ya.
Aku pengen banget ketemu sama papa.
Aku gak tahu aku harus gimana.
Aku nggak tahu aku bisa ngontrol apa enggak.
Mbak harus percaya sama diri Mbak sendiri.
Iya, psikiater aku.
Juga pernah mengatakan itu.
Jadi gimana, Bu? Setelah terapi, apa sudah rileks?
mba juga pernah mengatakan itu
mba juga pernah mengatakan itu
Sangat wajar semua ketakutan itu. Setelah apa yang sudah Ibu alami.
Tapi semua harus Ibu hadapi. Bahkan bayangan itu mungkin akan ada dan selalu mengikuti kita.
Tapi jiwa kita punya kemampuan untuk mengendalikannya.

Harus bisa menghentikan pikiran-pikiran itu mendekati kita.
Kejadian itu masih suatu hal yang menakutkan buat saya.
Bayangan-bayangan itu terus muncul.
Walaupun orang-orang di sekitar saya itu bukan dia.
Seakan seperti dia dan ingin melakukan hal yang jahat sama saya.
Iya, tak perlu memaksa.
Pelan-pelan saja berproses.
Mulai dari orang-orang yang dekat dengan kita.
Caranya, bangkitkan memori yang indah bersama mereka.
Tentu banyak kan kenangan indah bersama.
Papa sendiri.
Bagaimana Bu Andin dekat dengan papanya di waktu kecil.
Kamu mau ke mana, Din?
Bismillah ya Allah.
Pelan-pelan aku harus bisa kurangin ketakutan ini.
Karena hanya aku sendiri yang bisa mengatasinya.
Jess, itu Andin kenapa ya?
Mbak Andin sepertinya lagi memotivasi dirinya sendiri, Tante.
Terus kita bisa bantu apa ya buat Andin?
Tante khawatir sekali.
Oke, Tante, lebih baik kita dampingin Mbak Andin ya.
Yuk.
Iya, boleh di sini.
Mah, aku ke toilet bentar. Mama kalau mau pesan, pesan aja langsung ya.
Ya itu sih terserah lo ya, kalau mau ambil juga nggak apa-apa.
Cuma ada satu hal yang mau gue omongin juga selain Mbak Andin.
Ada apa ini? Kenapa nama Andin dibawa-bawa?
Jangan deket-deket dulu sama Nino.
Ya gue tahu lo gak ada hubungan apa-apa sama Nino.
Tapi kita kan nggak tahu.
Perasaan orang lain yang ngeliat itu.
Dan sekarang pun gue lagi mau berusaha untuk.
Untuk memperbaiki semuanya.
Gue pengen balik lagi sama Nino.
Aku gak mau ikut campur tentang obrolan kalian.
Tapi rasanya kamu gak perlu bawa nama aku di sini.
Kamu tahu, hubungan kita udah selesai.
Antara aku dan kamu.
Tidak ada hubungan apa apa lagi.
Antara aku dan Sienna.
Juga tidak ada hubungan apa apa.
Ini sudah cukup.
Sorry, kayaknya.
Mendingan gue pergi aja ya.
Kebetulan kamu ada di sini.
Tadi di perjalanan.
Mama aku sempet.
Nyebut nama kamu.
Katanya mau diajak untuk makan siang.
Mama lagi di meja sana.
Kalau kamu bergabung.
Bukan yang ngajak gue gabung.
Mendingan gak usah ya, No.
Biar.
Yang penting saya sudah menawarkan.
Keputusan di tangan Anda.
Sa, gue gak mau lo salah paham ya.
Mbak Andin dan Sienna ini berantem.
Biar Sienna gak kepikiran buat nurutin maunya Nino.
Atau Mama Chandra.
Ada satu hal yang harus gue tegesin ke lo sih.
Lo jangan mau kemakan.
Dia butuh dilindungi sama Sal.
Lo tau kan?
Sal itu mengistimewakan Mbak Andin sekarang.
Dia peduli banget sama Mbak Andin.
Lo gak dipeduliin kan?
Lo harusnya marah Sienna.
Lo jangan diem aja.
Harusnya lo jangan putus sama Sal.
Buat Mbak Andin tahu.
Lo bales Mbak Andin lah.
Lo jangan putus sama Sal.
Jangan buat Mbak Andin.
Merasa.
Menang sekarang.
Sumpah, gue tuh gak paham ya.
Memang sih Bu Andin.
Belum pulih betul.
Ya, tapi untungnya ada pasal ya.
Yang bisa dipercaya sama Bu Andin.
Untuk bisa dekat-dekat dengan beliau.
Dan semoga dibantunya.
Psikiater ini.
Bu Andin bisa cepat pulih dari traumanya.
Saya agak lega sih denger ini semua, Ren.
Waktu ngeliat Andin di rumah sakit ngejerit jerit.
Sedih saya, Ren.
Sebagai orang tua.
Dengan perasaan Bapak.
Bahwa kemungkinan Andin sembuh.
Saya juga sangat berharap itu.
Bu Andin pun pasti ngerasa.
Tidak nyaman dengan kondisinya seperti ini.
Selalu bawa di dompet saya.
Foto Andin dan Elsa waktu kecil.
Mereka waktu kecil.
Senang main dandan-dandanan.
Ya sering berantem juga.
Rebutan mainan atau baju.
Buat penyemangat saya setiap kali.
Saya kangen sama mereka.
Kalau kamu nggak mau ketemu papa, papa ke sana aja, nak. Papa jangan pergi, Pak.
Kamu bisa ngeliat papa seperti.
Ini papa udah seneng.
Jangan. Jangan dipaksain, sayang. Papanya dong.
Pasti masih takut nanti takutnya mbak andin tiba-tiba.
Ya kan? Nah, itu dia. Ayo dong Din, ayo dong Din. Lo harus bisa lawan rasa ketakutan lo.
Ayo bisa. Kiki jadi gemes liatnya. Ayo dong, Mbak Andin. Untung aja sekarang.
Sama Rena lagi main di kamarnya, Mbak Mir. Ya makanya kita.
Jangan terlalu berisik, takutnya nanti Rena.
Di gerbang, bisa heboh langsung lari keluar mundur lagi.
Tuh kagak jadi pelukannya pan. Iya, Bener-bener. makanya. Ini papa, nak. Papa sayang.
Mbak Andin udah mau dipeluk sama Om Surya. Aduh, aduh ya Allah. Aduh. Oh, seneng banget liatnya. Mbak Mir, Kiki terharu Mbak Mir ngeliat kayak gini akhirnya Mbak Andin udah gak takut lagi. Alhamdulillah.
Bisa pelukan sama papanya. Ini pasti ditunggu-tunggu.
Sama Om Surya ya kan? Kiki pengen nangis.
Aja dan Andin cepet sehat. Amin amin amin amin amin. Alhamdulillah. Papa bisa meluk kamu lagi.
Udah, jangan ribut di sini dong.
No, gak enak nih.
Aku benar-benar harus jelasin semuanya.
Lagi deket deketnya dengan Sienna.
Ada tujuan apa?
Mau coba menjerumuskan Sienna ke dalam.
Sandiwara kamu yang selama ini.
Bikin orang salah paham.
Dan kamu juga.
Kamu yang bikin Ricky sampai membuat Andin.
Jadi kayak orang gila sekarang.
Aku gak segila itu ya, No.
Bukan aku yang bikin Mbak Andin kayak gitu, No.
Tapi Ricky sendiri.
Iya, Ricky sendiri.
Atas pengaruh kamu, ya kan?
Aku gak mempengaruhi dia.
Bukankah kamu pernah dan sering?
Kerjasama dengan Ricky.
Bahkan Ricky sempat jadi kaki tangan kamu kan?
Itu semua nggak benar, Sienna.
Kalau Nino nuduh aku kayak gini salah namanya, mah.
Mungkin bisa aja kamu mau cuci tangan dari ini semua.
Tapi apa yang dilakukan Ricky?
Sampai membuat Andin seperti itu.
Dan semua yang kejadian terjadi di keluarga kita.
Ada pengaruhnya dari kamu.
Andin gak pernah nyalahin atau nyakitin.
Atau berhubungan sedikit pun dengan Ricky.
Melakukan ini semua ke Andin.
Kalau bukan ada pengaruh kamu di situ.
Kamu gak berani ngakuin ini semua.
Langsung atau tidak langsung.
Semua kejadian yang terjadi di keluarga kita.
Maupun keluarganya Andin.
Itu ada sangkut pautnya dengan kamu.
Mau Ricky sudah tertangkap.
Walaupun kamu sudah bikin sandiwara.
Kamu yang menjebak.
Tapi akhirnya Ricky tertangkap juga.
Tetap aja tidak akan merubah.
Apa yang sudah kalian lakukan.
Udah ya, kalian jangan ribut di sini ya.
Malu tau diliatin orang.
Udah, udah. Elsa, Nino, stop semuanya ya.
Kita ke sini mau makan, bukan mau ribut kayak gini.
Sienna, kamu mungkin orang luar.
Tapi kamu harus dengerin ini semua.
Tujuan aku cuma satu.
Agar kamu bisa menyaring.
Mana yang pantas kamu sebut teman atau tidak.
Biar kamu tidak terpengaruh.
Sama apa pun omongan dari Elsa.
Jadi sebenarnya saya tuh.
Ngasih perhiasan ke seseorang.
Yang kurang lebih.
Makna dari perhiasan itu.
Tentang kekuatan Mbak.
Keberanian dan juga semangat untuk melihat ke depan.
Toko kami sendiri menyediakan banyak permata.
Tentu saja, setiap permata memiliki makna yang berbeda-beda.
Dan saya membawakan dua yang terbaik untuk Bapak.
Ada dua jenis permata.
Yang mendekati permintaan Bapak.
Permata ini memiliki banyak kualitas positif.
Serta kekuatan kuratif.
Sedangkan ini virus.
Permata ini memiliki makna.
Keberuntungan dan kebahagiaan.
Menurut saya piruslah yang paling pas dengan permintaan Bapak.
Hal yang menarik.
Permata ini bisa menyerap energi negatif pemakainya.
Silahkan Pak dilihat dulu.
Ini yang garnet ya?
Ini yang virus.
Perlindungan dan kekuatan yang mutlak hanya datang dari Allah.
Tapi mungkin virus ini bisa jadi hadiah kecil yang memunculkan energi bahagia yang nantinya.
Bisa jadi penyemangat.
Saya sudah memutuskan.
Sesuai dengan rekomendasi Mbak.
Saya sepertinya akan memilih yang ini.
Saya minta perhiasannya itu dibuatnya dalam bentuk gelang gitu ya.
Dan nanti dihiasi dengan batu-batu pirus ini.
Kami akan proses pesanannya.
Dan nanti kami akan hubungin Bapak untuk review produknya.
Terima kasih, Mbak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih, Mbak, ya.
Aku sangat berharap permata pirus itu bisa menjadi penyemangat yang baik.
Ya, meskipun doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mantra terbaik sih.
Kamu gak mau menginap di sini aja, Jess?
Mbak Andin jangan marah ya.
Aku mau minta maaf sekali lagi, Mbak.
Soalnya kan aku juga baru nyampe.
Aku harus pulang dulu ke rumah.
Aku bakal sering nengokin Mbak Andin di sini.
Dan mungkin baru besok aku bisa mulai cari apartemen.
Kamu kenapa tinggal di apartemen, gak di rumah aja?
Aku kan udah diskusi juga sama Tante Rosa.
Dan kayaknya benar sih saran Tante Rosa.
Better aku tinggal di apartemen aja.
Sama seperti kayak waktu aku di New York kemarin.
Nggak terlalu sedih kangen sama papa.
Terus.
Kalau kamu kangen-kangen ya.
Sama papa kirim doa.
Atau main ke rumah om sama tante ya.
Makasih Om, makasih Tante.
Oh ya Bel, tadi pihak manajemen apartemen ngabarin kalau ada unit yang kosong.
Tapi terserah kamu.
Kalau kamu memang cocok.
Kita bisa ke sana untuk ngecek.
Kalau malam ini aja kamu keberatan nggak, Di?
Nemenin aku ke sana.
Aku mau ngeceknya sekarang.
Yaudah biar saya kabarin ya.
Papa sangat bersyukur atas kemajuan kamu, Nak.
Papa berharap kamu bisa secepatnya membaik.
Permisi, Pak Sal.
Kenapa sih?
Maaf Pak, apa masih ada yang harus saya kerjakan?
Nggak ada, nggak ada. Udah.
Udah semua kok.
Udah jam pulang juga kan?
Baik, Pak, kalau gitu saya permisi.
Samperin gak ya?
Sekarang padahal baru minta putus, malu-maluin gak sih?
Tapi nggak ada salahnya kan, coba dulu.
Sin, pasalnya ada?
Kebetulan banget, Bu, Pak Saleh masih ada di ruangannya kok.
Oh, masih ada ya? Makasih ya.
Halo Sal, aku mau cerita sama kamu.
Aku rasa aku sekarang udah lumayan membaik.
Apalagi tadi aku juga udah makan bareng.
Dan di situ ada papa sama Pak Randy.
Aku harus ngomong apa ya? Seneng banget dengernya.
Ya walaupun masih harus tetap belajar ya.
Gimana cara menyembuhkan.
Udah cukup membaik lah sekarang, apalagi juga ada Jessica juga kan.
Ada dia di sini cukup membantu.
Oh iya, kamu belum tahu ya, Jessica ini saudaraku.
Dia baru pulang.
Dia habis S2 di Amerika.
Oh iya.
Kayaknya aku pernah dengar cerita soal dia.
Kalau nggak salah, dia yang pernah tinggal di Pondok Pelita itu kan?
Ingatanku ternyata masih bagus.
Ya pokoknya aku mau ngucapin terima kasih banyak.
Kamu kan juga udah ngebantu.
Dan aku sekarang harus menemukan cara gimana.
Bener-bener bisa harus lepas dari ketakutan ini.
Aku juga udah capek, aku udah geram banget.
Aku sih happy banget nih dengan perkembangan kamu sekarang gitu.
Tapi jangan terlalu memaksakan diri.
Apa jangan-jangan kita harus melawan ketakutan itu dengan kita menghadapinya?
Mungkin aku harus berhadapan langsung sama Ricky.
Mungkin dengan cara seperti itu aku bisa.
Bisa menghilangkan rasa ketakutan ini.
Kalau langsung ketemu sama Ricky.
Maksud aku kayaknya belum waktunya deh.
Ya, tapi aku memang harus hadapin dia sih.
Ini masih rencana aku ya, supaya apa?
Sama ini aku takutin kan dia.
Biar bisa kelar semuanya.
Aku ngerti sih perasaan kamu.
Ya udah gini.
Kalau memang menurut kamu dengan kamu ketemu Ricky.
Akhirnya kamu bisa mengatasi semua.
Ketakutan kamu juga trauma kamu.
Aku bakal temenin kamu.
Makasih ya, Sa.
Mama lagi teleponan sama siapa?
Aku mau bicara dong sama Mas Al.
Sal, Rena mau bicara sama kamu sebentar.
Aku tuh nungguin Om Sal.
Om Sal gak ke sini?
Kalau hari ini udah nggak bisa ke sana, soalnya udah malam.
Gini deh, kalau besok om Salnya nggak terlalu sibuk.
Om Sal mampir ke sana ya.
Sibuk gak sibuk harus temenin aku, Om.
Dia lagi teleponan sama siapa sih?
Makasih ya, Mas Al.
Aku juga sayang sama kamu.
Dia lagi teleponan sama siapa sih?
Kok kayaknya bahagia banget?
Makasih ya, Mas Al. I love you.
Pas suasana hati lagi nggak jelas, banyak pikiran.
Ada aja yang bikin bahagia.
Padahal cuma satu ucapan love loh.
Tapi berhasil made my day.

Siapa lu?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ini.
siapa yang bawa ya

Ah!
lo tuh pembohong ya din
Pak, silakan jalan, Pak. Sorry ya.
Kamu ngapain sih ngelamun di tengah jalan, kan bahaya.
Kenapa sih, Sal? Kita harus kayak gini sekarang.
Padahal dulu di Australia, kita adalah dua manusia yang tiap harinya tuh penuh dengan cinta.
Dan bukan pertengkaran.
Aku rasanya lega sekali.
Aku bisa melihat Andin lagi dari dekat, aku bisa meluk dia.
Ya ini udah jalannya Allah.
Tadi kamu akhirnya ikut ke Pondok Pelita, jadi Allah mudahkan semua jalan.
Sekarang aku tinggal berharap, berdoa.
Semua anak anak kita sehat.
Semua anak-anak kita bahagia.
Aku enggak.
Kamu baru pulang?
Kamu kenapa, Sa?
Aku bilang begitu?
Ya aku gak bahagia, Pa.
Sebentar lagi kan aku udah.
Udah mau cerai secara hukum.
Aku mau ngelanjutin obrolan kita yang tadi, Ma.
Aku tadi ketemu sama Sienna dan.
Dia tuh bener-bener kasihan banget.
Dia galau banget, mah.
Karena Sal itu deket banget sama Mbak Andin.
Dia perhatian banget sama Mbak Andin.
Dan tadi aku denger papa udah diterima sama Mbak Andin.
Dan Mbak Andin juga udah sembuh kan?
Kalau kebahagiaan itu bukan cuma milik dia.
Kebahagiaan itu milik orang lain juga.
Jadi jangan egois lah.
Udah, udah ya.
Udah malam ya.
Udah, sekarang kita masuk yuk.